setelah puas menikmati burger
Kepentingan politik pribadinya presiden mendukung capres tertentu.
Itu yang ngomong begitu menjebak presiden.
Jam berapa dia jemput anaknya dan sebagainya.
Dengan kuah putih dan tekstur sedikit kental.
Ditanyakan oleh masyarakat juga.
Tunjukkan sebagai pemimpin yang berkarakter.
Artinya ketika mau mengganti dengan
Terus tim Bima Sakti kan baru bikin lapangan basket kan.
Pasalnya, air Kali Sadar dan Porong juga
Partai-partai seperti apa sekarang.